Badan Kehormatan DPRD Provinsi DKI Jakarta menggelar rapat internal atas pengaduan etik terhadap anggota DPRD William Aditya Sarana pada Selasa siang.
William diduga melanggar kode etik sebagai anggota Dewan karena mengunggah usulan anggaran Pemprov DKI ke media sosial.
Badan Kehormatan DPRD DKI Jakarta menggelar rapat internal tertutup.
Selasa siang membahas dugaan pelanggaran kode etik yang dilakukan oleh anggota DPRD fraksi Partai Solidaritas Indonesia atau PSI William Aditya Sarana.
Berdasarkan rapat internal, Badan Kehormatan DPRD DKI Jakarta akan memanggil William untuk memberikan hak jawabnya pada Senin pekan depan.
Nantinya hasil rapat Badan Kehormatan DPRD ini akan berbentuk rekomendasi yang kemudian diserahkan kepada pimpinan Dewan.
Sehingga segala keputusan ataupun sanksi merupakan hak prerogatif pimpinan dewan.
Kemarin kita menerima laporan masyarakat tentang dugaan, ini baru dugaan, pelanggaran etik dari yang dilaporkan kan William ya dari PSI.
Belum sampai ke kesimpulan seperti itu, tapi memang ada dalam aturan etik ya tentang hubungan kerja.
Antara DPRD dengan eksekutif. Itu pertama kita diminta untuk kritis.
Apa yang disampaikan seorang William kalau kritis kan bagus.
Tapi berikutnya tuh ada, selain kritis, dia harus adil, harus profesional dan proporsional.
Nah, ini yang akan kita dalami.
Sementara atas pelaporan dirinya, William mengaku siap menghadapi dan menjalani proses yang sudah dibahas oleh Badan Kehormatan Dewan.
Kalau saya artinya gini, saya tuh demi transparansi anggaran, saya siap mempertaruhkan jabatan saya. Saya tahu resiko yang saya hadapi.
Jadi kalau memang ada laporan seperti itu ke Badan Kehormatan, saya hadapi proses itu dengan sebaik-baiknya lah.
Sebelumnya, William dilaporkan oleh Ketua Lembaga Swadaya Masyarakat Maju Kotanya Bahagia Warganya, Sugianto, ke Badan Kehormatan DPRD DKI.
Dalam laporannya, William dianggap melanggar kode etik dengan mengunggah anggaran janggal Pemprov DKI Jakarta ke media sosial.
Sugianto menilai tindakan William yang mengungkap usulan anggaran seperti lem Aibon sebesar 82,8 miliar rupiah.
Dan pulpen sebesar 123 miliar rupiah ke forum tidak resmi telah menimbulkan kegaduhan di masyarakat. Tim Liputan CNN Indonesia. Ketua DPRD DKI Jakarta.
Prasetyo Edi Marsudi menyoroti kinerja.
Gubernur untuk Percepatan Pembangunan atau TGUPP yang dinilai tidak maksimal.
Menurutnya, ada kesan kinerja TGUPP hanya menakut-nakuti satuan perangkat kerja daerah ketimbang mengawasi rancangan APBD DKI 2020.
Makanya ini kan Pak Gubernur punya tim TGUPP segitu banyaknya, di mana dia?
Jangan jadi TGUPP ini hanya menakutkan SKPD, akhirnya nggak kerja, Pak.
Jangan menakutkan mereka.
Mau kerja untuk yang baik, tapi ketakutan dengan diri sendiri seakan-akan dia yang paling benar gitu loh.
Nah, hal seperti ini sebetulnya ayo jabarkan yang baik, perencanaan yang baik.
Nanti di Banggar Besar kita diskusi, debat masalah anggaran yang layak.
Prasetyo Edi meminta Gubernur DKI Anies Baswedan segera mengoreksi anggaran yang dinilai fantastis dalam APBD 2020.
Edi menyoroti kurangnya komunikasi Pemprov DKI saat ini dengan DPRD DKI.
Dalam pembahasan anggaran.
Edi membandingkan dengan masa pemerintahan Gubernur DKI sebelumnya.
Basuki Cahayapurnama yang sering berkoordinasi dengan pihak DPRD DKI.
Agar minim kesalahan saat input data ke dalam sistem e-budgeting.
Tetapi karena ini loh, jadi pertama-tama saya minta kepada Pak Anies.
Jangan menyalahkan pemerintahan sebelumnya atau anak buahnya.
Dikoreksi dulu.
Jadi kalau saya melihat ini kan masih perencanaan dari Bappeda yang belum.
Kita pun sampai hari ini saya belum mendapatkan KUAPPAS 2020 yang direvisi oleh Pak Anies.
Tetapi karena sistem e-budgeting ini masuk langsung mengunci.
Harusnya kan apa-apa kan harus dirangkum dulu, SKPD-nya dirangkum.
Rapatkan dengan Pak Gubernur dulu waktu zamannya pemerintahan sebelumnya.
Saya sering diajak bicara ya, begini, gini, gini.
Karena udah masuk e-budgeting udah pasti nggak bisa.
Jadi e-budgeting itu mengunci hal-hal yang negatif untuk masuk ke situ kalau udah.
Polemik anggaran APBD.
DKI Jakarta yang berawal dari temuan soal anggaran janggal di KUA PPAS sebagai cikal bakal APBD DKI 2020 belum selesai ternyata.
Setelah sempat ramai, Gubernur DKI Jakarta memutuskan tidak membuka atau mengunggah KUAPPAS kepada publik.
Anies berkilah ingin menghindari kegaduhan dan masih melakukan penyisiran anggaran.
Selain itu, Gubernur DKI juga mengatakan ada yang salah dengan sistem yang digunakan saat ini.
Tidak dibukanya KUA PPAS ternyata menuai tanggapan termasuk dari DPRD, Ketua DPRD DKI Jakarta, Prasetyo Edi Marsudi yang keberatan.
Benarkah kemudian Pemprov DKI ini tidak transparan soal anggaran?
Atau memang ada sistem yang harus diperbaiki dari sistem yang digunakan untuk meng input anggaran sementara di KUAPPAS?
Itu yang akan kita bahas malam hari ini bersama dengan tiga narasumber yang sudah hadir.
Sebelah kiri saya sudah ada Pak Ahmad Yani, Sekretaris Fraksi PKS DPRD DKI Jakarta.
Pak Ahmad Yani, selamat malam.
Waalaikumsalam, terima kasih sudah hadir di Prime News, Pak.
Dan sudah ada Bang Rian Ernest, politikus dari PSI.
Bang Rian, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir di Prime News.
Dan ada Pak Roy Salam, peneliti dari Indonesia Budget Center.
selamat malam pak roy
Terima kasih sudah hadir di Prime News.
Kita bicara soal kemudian buntut dari dugaan adanya anggaran janggal dan lain sebagainya yang cukup menjadi sorotan sepekan ini.
Dan kemudian gubernur memilih untuk tidak mengunggah KUAPPAS ke dalam apbd.go.id itu ya.
Yang kemudian ini menjadi sorotan.
Ini dipertanyakan juga Pak Ahmad Yani.
Ini soal transparansi katanya.
Bagaimana sebetulnya sikap fraksi PKS di DPRD terkait dengan kebijakan ini?
Betulkah ini sebetulnya ada yang salah dengan sistem sehingga kemudian harus di hold dulu?
Tapi kemudian dampaknya adalah banyak publik bertanya-tanya.
Ini kok jadi terkesan gubernur tidak transparan lagi soal anggaran.
Kalau kita lihat pernyataan Pak Gubernur ya.
Bahwa beliau itu.
Bagaimana kita lihat mengenai masalah kepemimpinannya.
Nah, beliau menginginkan ya.
Bahwa anggaran-anggaran itu yang memang sedang dalam proses pembahasan ya.
Ini memang sebelum final belum bisa dipublikasi.
Oke, kenapa itu menurut Anda?
Kalau memang diambil satu kebijakan.
Karena memang anggarannya belum final.
Ya, perlu ada satu pembahasan.
Nah, pada saat pembahasan itulah nanti setelah dibahas.
Baru disampaikan kepada publik.
Jadi difinalkan dulu begitu ya, baru diunggah kepada publik.
Karena bisa dianggap ada kegaduhan dan sebagainya.
Nah, kalau misalnya tadi.
Ya, publik ingin melihat nanti setelah selesai.
Bisa dilihat itu.
Nah, tetapi yang harus kita catat bahwa Pak Gubernur tanggal 23 Oktober 2019 memang mengumpulkan ya SKPD SKPD yang ada.
Kemudian memerintahkan untuk menyisir anggaran.
Jadi anggaran yang dibuat itu adalah anggaran yang rasional.
Kemudian jangan hanya sekedar membuat kegiatan.
Tapi memang bisa dipertanggungjawabkan dan bukan copy paste ya.
Jadi harus dipertanggungjawabkan.
Bermanfaat untuk warga masyarakat.
Dan juga nggak boleh mengada-ada.
Tapi Pak Ahmad Yani yang jelas beberapa anggota DPRD termasuk ketua DPRD juga kan agak keberatan.
Kalau kemudian tidak dibuka KUPPS.
Karena kan agar kemudian pembahasan ini bisa lebih maksimal.
Sehingga mereka bisa melihat secara detail meskipun ini belum final.
Tapi kan ini kan cikal bakalnya APBD, Pak Ahmad Yani.
Ya sebenarnya kan gini.
Kalau KUHPPS itu kan sedang dalam proses pembahasan.
Nah, ini sudah dibahas ya.
Ini sedang masih dalam proses pembahasan.
Nah, DPRD kalau memang rakyat meminta transparan.
Ini kan ada anggota DPRD.
Anggota DPRD ini ada representasi dari warga masyarakat.
Nanti melalui wakil-wakil mereka, mereka akan tahu.
Nah, wakil-wakil itulah yang akan membahas.
Dan juga ikut menyisir dalam masalah anggaran.
Kalau memang ada anggaran.
Ya, ini nggak wajar ya.
Maka bagaimana anggota dewan itu harus bisa.
Apa namanya, bisa mengoreksi anggaran-anggaran itu.
Jadi memang sebaiknya tidak dipublikasikan dulu.
Disisir dulu, diperbaiki.
Baru kemudian ketika sudah final baru dibahas.
Bersama dengan DPRD dan publik juga bisa melihat.
Saya ke Bang Ren Ernest.
PSI sejak awal mengawal ya.
Mengawal soal KUPPAS ini.
Sehingga kemudian menemukan anggaran anggaran janggal.
Ketika kemudian ini ditutup.
Anda melihat ini memang sangat berbahaya untuk transparansi kita.
Atau bagaimana sih sebetulnya?
Jadi ada.
Dua asas yang saat ini tidak berjalan di Pemprov DKI Jakarta.
Di bawah kepemimpinan Gubernur Anies Baswedan dan jajarannya.
Tidak ada transparansi.
Tidak ada partisipasi dari warga masyarakat.
PSI sebelum polemik ini lahir.
Polemik lem Aibon kalau boleh kita sebut.
Kami sudah bersurat 3 kali.
Sampai hari ini kita sudah bersurat 4 kali secara resmi.
Kepada kepala Bappeda.
Meminta agar data penganggaran dibuka sampai level komponen.
Kan kita di DPR itu kan fungsi anggaran.
Bagaimana kita bisa mencek apakah proses penganggaran ini secara biayanya masuk akal atau tidak?
Wajar atau tidak.
Proporsional atau tidak.
Kalau kita tidak bisa melihat data komponennya.
Dan pada akhirnya kalau misalkan DPRD saja minta resmi tidak diberikan.
Apalagi warga masyarakat yang di luar sistem politik.
Nah, kita ingin mengawal sejak awal supaya apa?
Supaya tidak ada hal yang aneh-aneh seperti lem Aibon sekarang.
Kalau dari sejak awal dibuka.
Perencanaan yang buruk ini kan bisa kita cegah sejak dini sebenarnya.
Karena sekarang jujur saja.
Kita itu tenggat waktu untuk membahas dua tahap ya.
Dan mau juga membahas APBD-nya itu kita waktunya mungkin 3 minggu lagi sisanya.
Pak Gubernur, anggota Dewan 106 bisa memelototi 20 ribu kegiatan dalam waktu 3 minggu.
Harusnya kan makanya sejak awal dibuka saja.
Sehingga kemudian bisa mencermati.
Dengan kurun.
Waktunya agak lebih lama maksud Anda.
ASN di Jakarta kalau saya tidak salah 70 ribu.
anggota dewan satu ratus enam puluh
Berarti kan anggaplah semaksimalnya mungkin 75 ribu orang melihat.
Kenapa nggak kita perluas lagi jadi 10 juta warga DKI Jakarta?
Yang sudah dikutip pajaknya.
Dipungut pajaknya dari keringat jerih payah mereka.
Dan mereka berhak dong.
Untuk mengetahui untuk apa dipakai uang pajak.
Tapi yang tadi disampaikan oleh Pak Ahmad Yani misalnya soal ini kan belum final sebetulnya.
Nanti gaduh lagi, itu juga disampaikan oleh Pak Anies Baswedan.
Dan nanti kan juga akan dibuka sebetulnya ketika dibahas dengan DPRD.
Begitu dibuka pada saat sudah final, apa maksudnya, apa fungsinya?
Contoh juga, kalau misalnya anggota dewan DPRD.
Saya tahu betul dari PSI.
Kita itu rapat dengan teman-teman eksekutif.
Dokumen hard copy untuk detail-detail itu diberikan sesaat sebelum rapat.
Tidak ada waktu menganalisa.
Apakah Gubernur Anies Baswedan dan jajarannya ingin anggota DPRD sekarang hanya tukang stempel anggaran?
Tukang cap anggaran kan tidak.
Berikanlah kami fungsi kami yang sesungguhnya.
Sebagai penganalisa anggaran.
Kalau kayak sekarang nggak ada check and balance.
Semuanya adalah terserah Pak Gubernur dan jajarannya.
Dan tanpa fungsi kontrol dari anggota dewan dan juga masyarakat.
oke silahkan pak ahmad nani
sebelumnya saya akan ke bang roy salang
Perlu saya luruskan juga.
Dalam proses KUHPPAS APBD ini kan sudah berjalan.
Kemudian di situ ada anggota DPRD yang memang harus maksimal melakukan.
Controlling terhadap pembahasan itu.
Nah, pada saat kita lihat.
Kalau kita lihat memang ada anggaran.
Wah, ini tidak wajar.
Dan ini tidak masuk akal.
Maka kita bisa delete.
Bisa maksimal Pak dengan waktu yang misalnya agak singkat.
Karena ini masih ditutup oleh Pak Anies Baswedan?
Itu bergantung pada anggota dewannya.
Dan kami juga banyak dalam proses pembahasan ya.
Kita minta kalau ini apa namanya satu anggaran.
Kemudian wah ini nggak wajar.
Komponen-komponennya segala macam berikan penjelasan.
Kalau memang ini tidak wajar.
Ya seperti itu.
Nah, saya kira apa namanya, inilah fungsi dari DPRD itu sendiri ya.
Memang tugasnya adalah melakukan pembahasan terhadap budgeting ini.
Nah, di situlah kita memang mengoreksi.
Kita nggak perlu berkoar-koar di luar ya.
Di sosial media misalnya.
Tetapi yang paling utama dari wakil rakyat ini.
Bagaimana kita membahas di dalam?
Kemudian setelah selesai baru kita publikasikan.
Sehingga nggak ada tadi persoalan.
Kalau lem Aibon.
Ini juga di sisi lain juga ini kan dianggap persoalan.
Budgeting ini juga masih ada persoalan ya.
Nah, ini juga perlu.
Makanya gubernur itu sebelumnya sudah memerintahkan kepada jajarannya.
Tolong ini disisir.
Dan gubernur juga sudah mengkritisi.
Mengingatkan pada anak buahnya itu semua.
Kalau memang ada anggaran yang memang tidak wajar.
Dan di YouTube juga sudah diungkapkan.
Begitu banyak diingatkan oleh Pak Gubernur.
Tetapi memang Pak Gubernur caranya itu begitu sopan ya.
Begitu sopan yang disampaikan.
Ya, tidak memang memaki-maki anak buahnya.
Bang Rian, apa yang dikhawatirkan sebetulnya ketika KUPPS ini tidak dibuka kepada publik sejak awal seperti ini?
Kita tahu bahwa ini mungkin Anda menilai bagian dari transparansi begitu.
Tapi.
Ini kan juga belum final.
Nah, ketika ini dibahas.
Apa yang kemudian bisa berdampak langsung terhadap anggaran kalau tidak dibuka sejak awal?
Seperti yang terjadi di era gubernur sebelumnya misalnya.
Mungkin ada dua hal.
Kepala daerah ibu kota negara dengan begitu kompleksnya persoalan.
Dan begitu banyaknya apa ya, semacam miss yang sering terjadi.
Oleh oknum-oknum di bawah.
Memang suka tidak suka, mau tidak mau harus melakukan pemeriksaan berjenjang.
Betul memberikan arahan dengan santun.
Saya juga setuju dengan Bang Aziz, dengan Bang Yani, sangat baik.
Dan itu mungkin keunggulan Gubernur Anies Baswedan.
Tetapi tidak bisa hanya sekedar menghimbau, menghimbau, menghimbau.
Seorang gubernur adalah seorang administratur, seorang pekerja.
Dan di DKI Jakarta harus orang pekerja keras.
Bukan hanya kerja keras.
Harus mengajak semua orang turut terlibat.
Saya memberikan perumpamaan simpel saja.
Anggaplah kita semua punya rumah.
Dari jauh kita sudah dengar ada gerombolan maling mau menyerang rumah kita.
apakah kita tunggu maling
Apakah kita tunggu maling itu sampai datang teras kita baru kita bilang, "Eh, kamu mau maling ya?"
Lebih baik dari jauh dibuka sehingga kita bisa memblok, bisa mendelete kalau menggunakan istilah Bang Yani itu.
Anggaran-anggaran yang kelihatannya lucu dan aneh-aneh.
Soal lem Aibon, PSI menemukan 82 miliar.
Hari ini saya ketemu dengan teman-teman dari Fitra, pemerhati anggaran.
Ternyata Ibon itu lebih dari 100 miliar.
Kami menemukan tadinya ballpoint itu kalau di jumlah di DKI itu sekitar 100 miliar.
Tadi saya dengar dari teman-teman Fitra.
Setengah triliun bolpen.
Gubernur Anies Baswedan ini kan sudah 3 tahun anggaran memimpin.
Ini bukan pertama kali ya beliau memimpin proses penganggaran.
Kalau hal-hal seperti jorok seperti ini masih terjadi.
Jadi kita melakukan fungsi itu mengingatkan Pak Anies Baswedan.
Ayo Kepala Bappeda buka anggarannya.
Ini buat seluruh warga DKI Jakarta.
Saya ke Pak Roy Salam.
direktur eksekutif dki jakarta
Indonesia Budget Center.
Apakah dibukanya KUAPPAS ini bisa menjadi indikator transparansi?
Yang bisa diberikan oleh pemerintah Provinsi DKI Jakarta?
Yes, saya kira DKI Jakarta ini adalah barometer daerah ya Indonesia.
Jadi standar dalam proses penganggaran mestinya harus lebih maju dibandingkan daerah-daerah lain di Indonesia.
Yang dikatakan Pak siapa?
Bang Ahmad Yani.
bang ahmad yani
Itu sebenarnya itu hal-hal normatif yang sebetulnya secara prinsipal ya proses penganggaran itu harus transparan.
Itu prinsip dasarnya, Pak. Gitu.
Jadi mengapa harus transparan?
Agar masyarakat bisa mengecek, bisa melihat pajak mereka, retribusi yang mereka bayarkan dibelanjakan ke mana.
Masyarakat bisa juga tahu tahun depan ini strategi gubernur untuk memungut pajak itu seperti apa.
Nah, kalau kemudian transparansi itu diletakkan pada saat APBD ditetapkan, itu nggak punya makna lagi.
Karena asas transparansi itu agar masyarakat ikut berpartisipasi, bahkan ikut mempengaruhi keputusan daripada APBD itu sendiri.
Nah, di situ adalah esensi daripada transparansi.
Nah, kalau kemudian ada niat gubernur untuk kemudian agar untuk membuka dokumen APBD-nya setelah ditetapkan, itu sama mengamputasi publik sebetulnya.
Jadi alasan kegaduhan itu mengada-ngada.
Nah, makanya mengantisipasi kegaduhan dibuatlah sistem.

tapi maka semakin banyak
Masalahnya sekarang di DKI Jakarta sistem ini sepertinya.
ini kita bukan ada
ini kita bukan ada
ini kita bukan ada
ini kita bukan ada

dari yang sebelumnya ya
dari yang sebelumnya
Harusnya hari ini adalah harusnya sistem sudah lebih baik lagi.
Tapi yang kita lihat adalah justru isi dari KUHPPS itu benar-benar hancur.
Jadi kalau alasan itu dummy, ya nggak boleh anggaran itu dummy.
Anggaran itu harus jelas.
Karena proses penganggaran itu dimulai sejak Januari.
Musrembang RW, musrembang kelurahan, musrembang kecamatan, kabupaten, provinsi, forum SKPD.
Baru keluarlah RKPD.
Panjang banget, Mas.
Harusnya sejak awal sudah dibuat gitu ya.
Alasan bahwa misalnya dinas pendidikan mengatakan bahwa.
Kami sengaja menaruh Aibon karena sekolah-sekolah belum menyusun menyampaikan usulannya.
Harusnya mereka harus membuat deadline kepada sekolah.
Kalau Anda tidak menyampaikan di tanggal sekian, Anda nggak boleh dapat anggaran.
Harus ada seperti itu.
Saya tahan di situ, Bang Roy Salam.
Nanti saya akan ke Bang Yani dan kita juga akan membahas soal kemudian Pak Gubernur mengatakan.
Sistem ini, sistem e-budgeting ini juga sistem yang perlu upgrade dan perlu diperbaiki.
Sehingga mungkin ini masih disisir terlebih.
bagaimana kemudian tanggapan anda soal itu
Apakah ini betul adalah kemudian menjadi faktor sistemnya atau faktor manusianya sebetulnya?
Usai jeda, kami akan segera kembali sesaat lagi.
Kita masih membahas soal transparansi anggaran Pemprov DKI Jakarta.
Sebelum saya akan lanjutkan, kita akan coba dengarkan lagi apa kata Pak Anies Baswedan soal KUAPPAS ini.
Dinilai juga banyak kekurangan yang juga harus diperbaiki.
Ini adalah wawancara rekan saya Eva Yunizar dengan Anies Baswedan beberapa hari yang lalu.
Masih terkait dengan topik yang kita bahas hari ini.
Ya, jadi KUAPPS itu kalau lihat kegiatannya itu sudah ada.
Dan kegiatannya sudah bisa dilihat.
Jadi ini adalah komponen-komponennya.
Dan ini semua akan langsung dipublikasikan bersama.
Dan itulah ketentuan aturan hukumnya memang begitu.
Jadi ini antara ketentuan hukum dengan persepsi yang diciptakan berbeda.
Seakan-akan ada yang disembunyikan.
Memang ketentuan hukumnya, prosedurnya nanti akan dipublikasikan.
Lalu ada yang mencoba untuk masuk ke website dengan cara mengetik dan lain.
Memang barang itu ada.
Tapi memang belum diumumkan.
Namun belum.
Publikasikan.
Anda lihat sendiri.
Anda saya barangkali lihat ada rekaman saya panggil seluruh jajaran.
Itu kita tunjukkan satu-satu.
ya di dua puluh tiga oktober ya pak anies
Oktober ya Pak Anies. Bukan karena keramaian.
Ini kita sudah sisir.
Dan kami sudah menemukan problem di dalam sistem ini sejak setahun yang lalu.
Kalau tidak setahun yang lalu tidak mungkin aplikasinya siap untuk digunakan bulan Januari besok.
Jadi ini adalah.
Ini adalah proses pengelolaan tata kelola pemerintah dengan benar, dengan baik.
Tapi karena kemudian dijadikan sebagai percakapan politis.
Dengan sudut pandang politis.
Maka terjadilah polarisasi perspektif.
Sebuah aplikasi yang sifatnya netral.
Maka bisa kehilangan objektivitas.
Dan aplikasi itu biasa dilakukan.
Kalau memang Anda mengatakan ini politik.
Apa tujuannya Pak?
Jangan di-upgrade.
Karena pandangan politiknya.
Harus di-upgrade karena politiknya.
Mengapa kita dari awal memproses ini semua sebagai proses teknokratik biasa.
Jadi meneruskan tadi.
Sistem itu bukan kemudian mau dihilangkan.
Tidak dipakai total.
Sistem itu akan disempurnakan.
Mereka yang menggunakan sistem ini.
Akan bisa menggunakan.
Dipaksa menggunakan dengan benar.
Meskipun tidak harus dipaksa.
Kita nanti akan bisa membedakan.
Mereka yang malas, teledor, dan manipulatif.
Sekarang ketika keluar angka.
Di situ kita tidak tahu.
Ini adalah memang.
Atau ini kemalasan.
Hanya lisannya saja yang mengatakan.
Tapi sistemnya tidak bisa membuktikan.
Ada banyak sekali faktor di dalam.
Ini harus di-upgrade.
Tapi intinya adalah.
Kami tahu ada masalah ini.
Sudah sejak lama.
Kita sudah siapkan langkah untuk solusinya.
Sehingga masyarakat Allah bisa tenang.
Yang dititipkan kepada kita.
Untuk menjadi anggaran.
Akan bisa
Dengan baik pula.
Ya, saya ke Bang Yani.
Mengapa kemudian jadi sistem yang
Yang mungkin menjadi faktor.
Kesalahan dalam meng input data dan sebagainya.
Apakah memang ini sistemnya?
Yang sudah lama.
Atau sudah lagi tidak mumpuni untuk digunakan?
Sehingga sistem ini perlu diperbaiki.
Seperti yang dikatakan oleh Bang Anies Baswedan?
Sebagaimana yang dikatakan oleh Pak Gubernur.
Perlu ada upgrading.
Karena bisa jadi pada saat meng input.
Satu nilai yang begitu besar.
Dari sistem itu sendiri.
Perlu ada satu perbaikan.
Di sisi lain memang.
Pak Gubernur juga mengungkapkan.
Ya, tentang masalah kesalahan ini.
Angka-angka yang memang tidak.
Tidak wajar. Nah, ini.
Gubernur merasa ya ini.
Terhadap APBD yang memang akan ditetapkan untuk kepentingan warga masyarakat.
Nah, sampai mungkin satu rupiah pun harus dipertanggungjawabkan.
Nah, di sisi lain memang kita lihat bahwa Pak Gubernur itu memang tugasnya sangat berat ya.
Di saat waktu yang ada, walaupun sendirian, ya, beliau masih tetap ya meluangkan waktu.
Memperhatikan betul tetap terhadap APBD ini.
Tapi bagaimana yang sebelumnya kan tidak terjadi seperti itu.
Nah, kalau memang seperti ini menunjukkan bahwa beliau itu kerja sendiri.
Perlu ada yang bantu.
Nah, siapa? Perlu wakil gubernur. Wakil gubernur Setuju sama Bang Yani. Masuk.
Beliau itu harus dibantu. Ya.
Artinya betul dong tadi apa kata Bang Roy Salam bahwa harusnya kan penganggaran ini sejak awal.
Bukan dummy-dummy lagi yang harusnya dimasukkan di input ke dalam sistem.
Ya, saya kira apa namanya di dalam proses perjalanan memang terjadi seperti itu tadi ya.
Bisa jadi persoalan masalah keteledoran, kemalasan ya, atau memang orang manipulasi.
Atau di sisi lain memang sistemnya ya.
Nah, semua itu nanti akan dilakukan perbaikan.
Kalau memang perlu diperbaiki, perbaikan. Oke.
Ini untuk kepentingan warga Jakarta.
Dan saya tahu betul ya Pak Gubernur itu memang konsentrasi.
Beliau sudah mengingatkan, kalau di YouTube kita lihat.
Beliau mengingatkan bahwa Anda dalam membuat satu anggaran.
Jangan hanya kenaikan saja dari tahun ke tahun.
Tetapi dilihat tentang masalah kebutuhannya dan kewajarannya.
Kalau memang enggak, tetapi itulah.
Pengingatkan dari Pak Gubernur terhadap anak buahnya.
Bukan cara tadi, cara kasar memaki-maki ya.
Tetapi dengan cara yang sopan, yang lembut, sehingga bisa diterima oleh semua pihak.
Oke baik, saya ke Bung Rian Ernest.
Bagaimana, Bung Rian? Kalau kemudian karena sistem ini bisa diterima.
Tidak oleh logika kita bahwa ini ditutup karena memang sistemnya perlu diperbaiki terlebih dahulu.
Kita nggak bisa menyalahkan sistem.
Jalan harusnya bersandingan dengan orang juga.
Dan saya sampaikan suka tidak suka, mau tidak mau.
Memang Pak Gubernur kan punya TGUPP yang jumlahnya 70 orang.
Kenapa tidak diberdayakan saja untuk menyisir anggaran itu?
Dan arahan-arahan dari Pak Gubernur itu kan hanya dilakukan dalam hitungan.
Sekian minggu sebelum tenggat waktu juga sebenarnya.
Jadi sudah terlambat juga pun untuk menghimbau sebenarnya.
Dan kalau menggunakan tadi istilah Bang Yani.
Bahwa ini untuk kepentingan warga DKI Jakarta.
Ya justru akan menjadi aneh.
Ingin membela kepentingan warga DKI Jakarta.
Tapi memberikan warga DKI Jakarta informasi anggaran sesudah diketok juga.
Jadi apa gunanya?
Tadi menyambut istilah dari Bang Roy.
Sekali lagi, kuncinya transparansi.
Korupsi itu pasti terjadi di ruang gelap.
Itulah kenapa KPK punya fungsi penyadapan.
Karena korupsi terjadi, kolusi ini di ruang gelap.
Musuhnya korupsi apa? Keterbukaan, transparansi.
Harusnya transparansi itu ada. Nah.
Pak Gubernur tadi menyampaikan bahwa tidak ada ketentuan hukum.
Tapi beliau mungkin lupa.
Asas umum pemerintahan yang baik.
Transparan, partisipatif. Ini tidak ada.
Jadi saya lihat selalu ada narasi yang sama.
Dari jajaran elit politik dan juga Pak Gubernur.
Saya sesuai dengan Permendagri kok.
Ya, tapi kan Anda bukan cuma hanya harus taat norma saja.
Dan asas yang diikuti ini kan nggak ada salahnya dan bahkan lebih baik.
Saya bayangkan gini, kalau sejak awal dibuka level komponennya.
Kita bisa mengawasi dari jauh-jauh hari.
Saya yakin nggak mungkin tuh ada dua pejabat mengundurkan diri.
Itu pun kami nggak tahu ya.
Kami ini namanya orang politik kan bisa menganalisa apakah mengundurkan diri sukarela atau diminta.
Jadi kan ada hal-hal yang kami pikir menjadi pertanyaan besar.
Dan kami sebenarnya ingin membuka anggaran ini sejak awal supaya apa?
Supaya teman-teman aparatur sipil negara yang 70 ribu lebih ini juga lebih tenang bekerja.
Jangan sampai kerja dengan cara memasukkan dummy ya.
Dummy itu maksudnya anggaran itu dimasukin dulu aja deh.
Angkanya dengan detail yang ngasal.
Nanti tinggal dibahas berikutnya begitu.
Nah, dalam konsep manajemen kita semua tahu rubbish in, rubbish out.
Sampah masuk, sampah keluar.
Pada saat Anda menganggarkan level plafon ini sudah sampah ini yang masuk.
Sampah ini semua.
Lalu Anda paksakan dalam waktu 2 minggu, ya udah sampah yang busuk kita bikin jadi cakep ya, jadi bunga.
Kan nggak masuk akal.
Ini bukan cara manajemen yang baik dari sebuah Pemda ibu kota negara.
silahkan silahkan silahkan mengayani tanggap ini
Jadi begini ya, kalau tadi tentang masalah KUAPPAS ya.
APBD memang belum dipublikasikan, memang tadi sebagaimana ungkapan Pak Gubernur.
Ini sesuai dengan aturan hukum.
Kenapa? Karena ini bukan final.
Nah, justru kalau ini masih sementara, masih dalam proses pembahasan.
Kalau memang ini disampaikan ke publik berarti menyalahi aturan.
Jadi yang selama ini terjadi itu menyalahi aturan?
Bahwa yang dulu kan dibuka sejak awal sebetulnya.
Tidak juga kalau untuk yang apa namanya.
Sementara itu nggak diberikan memang kepada publik ya.
Nah, kemudian nanti.
Kalau untuk para dewan nanti ya, anggota dewan itu memang diberikan.
Nah, kemudian setelah diberikan itu, bagaimana diberikan kesempatan untuk melakukan pembahasan.
Nah, sebab di situ kan terjadi tadi.
Dewan juga bukan berdiam diri, tadi kan ada fungsi ya check and balances itu tadi.
Bagaimana bisa melakukan pengawasan?
Anggaran ini muncul kenapa? Berapa nilainya?
Ya, terus bisa Anda jelaskan.
Kalau memang rasional, oke kita setujui.
Kalau setelah diungkapkan, wah ini nggak cocok, nggak sesuai, kami minta hapus gitu.
Nah, di situlah fungsi tadi DPRD ada wakil rakyat.
Yang kalau memang wah ini transparan ini dua ya melalui wakilnya ini.
Ini sudah mewakili warga DKI, apa artinya?
Kalau boleh, ya kalau boleh Bang Yani.
Kita kan berpikir dalam waktu 2 minggu bagaimana caranya teman-teman bisa menyisir 20.000 mata kegiatan sebenarnya.
Atau sebelum rapat diberikan dokumen setumpuk ini gitu ya.
Ya, kami pikir secara waktu mungkin bisa, tapi nggak tidur sama sekali. Mungkin.
Artinya setuju dengan Bang Yani, kalau waktunya panjang, ada waktu yang cukup menganalisa, oke.
Tapi kita ini sekarang bicara hitungan minggu untuk menganalisa puluhan ribu kegiatan.
Kita bahas anggaran 90-an triliun. Kita bukan bahas 9 miliar, kita bahas 90 triliun.
Jadi harus ada praktik baik yang dilakukan oleh Gubernur Anies Baswedan dan jajarannya.
Ya, saya kira kalau nanti kan ke depan bagaimana kita lakukan perbaikan ya.
Ya mungkin dari dalam sisi apa namanya sistemnya mungkin di-upgrade.
Kemudian juga tentang masalah waktu ya.
Waktu juga memang kita merasakan.
Artinya sulit dong untuk membedah semua.
Ya, artinya kita kan para dewan ini kan kita punya staf semua ya.
Itu bisa kita lakukan.
Dan semua kan dari masing-masing apa namanya komisi dengan.
SKPD-nya itu kan ada. Kita nggak semua SKPD ya, masing-masing komisi.
Nah, kita konsentrasi di situ.
Nah, kalau memang ke depan mau waktu yang lebih panjang, kita juga setuju.
Seperti sekarang, mestinya kami itu di dalam KUHPPAS misalnya pembahasan.
Memang waktu lalu dikasih waktu hanya 3 hari gitu ya, atau seminggu.
Tapi kita terus ya, karena belum selesai itu diserahkan kepada.
Lagi-lagi gini, kita memang nanti akan terkejar tentang 30 November itu harus rampung.
Harus rampung ya.
Kalau memang tidak, gaji ya?
Kalau tidak nanti gajinya ditunda 6 bulan.
Iya, konsekuensinya seperti itu.
Baik, kita tahan dulu Bang Rian dan juga Bang Yani.
Kami ingin tahu juga temuan-temuan dari Indonesia Budget Center melihat anggaran-anggaran dugaannya janggal ini.
Sebetulnya apa saja sih?
Anda pastikan juga melihat-lihat ya.
nah ini bagaimana temuan temuan anda
Kita bahas nanti, tapi kita harus break.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Ya baik, silakan Bang Rosalam.
Apa sebenarnya temuan-temuan dari Indonesia Budget Center ini mengenai anggaran janggal dugaan ya di Pemprov DKI Jakarta?
Jadi gini, kami sudah juga mengkaji tentang regulasi tentang apa.
Transparansi dalam penganggaran, sudah mengkaji juga tentang pergub tentang e-budgeting ini.
Juga melihat komponen apa.
KUHPPS yang 2020.
Banyak sekali ya yang sebetulnya ya memang aneh gitu.
Kita menemukan duplikasi anggaran ada di satu mata anggaran yang sama.
Ada di satu dinas dan ada dinas yang lain juga gitu.
Dan itu berbeda jauh, misalnya di Biro Humas anggaran untuk apa namanya?
Pembuatan pidato Pak Anies.
Oke, ini mungkin ya Bang Roy ya, tadi yang Anda kirimkan juga mungkin Anda bisa jelaskan ini seperti apa kepada publik.
Nah, ini yang terbaru ya, yang tadi sore kami coba cek. Nah, ternyata ini ada anggaran helm gitu.
Suku Dinas Pendidikan Jakarta Barat, anggaran BOP dibeli untuk helm itu 34 miliar.
Ini kan aneh, apa hubungannya pendidikan dengan helm?
Jadi logika kita jadi, ah lu kok seperti ini sih bikin anggaran gitu. 34 M.
Ini agak sulit membenarkan bahwa ini salah ketik.
Ini sekedar dummy.
Ini juga jadi ah, kok Dami begini?
Kalau mau dummy, mestinya BOP ini komponennya ditulis saja.
Dinolin aja gitu.
Nanti di pagu totalnya aja.
Sehingga karena nanti komponen ini akan mengikuti.
Karena ketika ini sudah ditetapkan sebagai.
Tapi kalau sistemnya tidak bisa nol begitu bagaimana? Kan
Ya nggak mungkin lah.
Sistem kan ada yang penguncinya, ada yang mengoperasionalkan.
Dan ini ada di beberapa suku dinas ya?
Tidak hanya di pendidikan wilayah 1 Jakarta Barat.
Kan gini, proses dalam penyusunan KUHPPAS berdasarkan peraturan yang diubah oleh Pak Anies.
Peraturan Gubernur 86 tahun 2018 tentang penyusunan APBD melalui e-budgeting.
Pak Anies di situ mengarahkan bahwa proses penyusunan KUHPS dimulai dari komponen.
Dari komponen masuk ke kegiatan program gitu ya.
Di ujungnya nanti ada proses evaluasi.
Nah, pertanyaannya kok kenapa bisa muncul tanpa ada evaluasi dulu gitu.
Nah, ini kan hal-hal SOP SOP yang tidak dijalankan dengan benar.
Jadi saya kira kalau sistemnya disalahkan itu logikanya nggak ketemu.
Tapi kalau kita bicara soal pengawasan, pembinaan atau kemudian koordinasi, itu bisa jadi.
Tapi kalau sistem ini harus di-upgrade itu bagaimana?
Nah, ini kan jadi pertanyaan.
Pergubnya tahun 2018, sekarang 2020.
Apa yang mau di-upgrade?
Maksud gue apa namanya? Maksud saya adalah Pergubnya 2018, sekarang sistem 2020, penganggaran 2020.
Nah, ini kok kelihatan nggak beres.
Nah, pertanyaannya, apa yang mau di-upgrade dari sistem ini?
Itu yang menjadi pertanyaan sebetulnya.
Kalau tadi pernyataan Pak Anies, upgrade itu sebenarnya lebih ke.
Soal mau membuka.
Nah, yang akan dibuka itu adalah pada saat setelah penetapan.
Di bulan Januari.
Lah ngapain publik mau melihat APBD yang sudah ditetapkan?
Harusnya sebelumnya maksud Anda begitu ya?
Didorong agar transparan dalam penyusunan.
Agar publik sudah bisa mengetahui lebih awal, oh seperti ini anggaran ini dibelanjakan.
Nah, dan kemudian bisa mengecek tentang kewajaran dari alokasi itu.
Karena yang namanya korupsi anggaran nggak bisa hanya dilihat dari proses pengadaan barang dan jasa.
Karena diawali dari proses perencanaan penganggaran.
Jadi hulunya kita cek, ya, ujungnya kita cek, maka akuntabilitas akan terjamin.
Kalau ini tidak dilakukan seperti itu, maka saya kira.
Iya, ke depannya berpotensi.
Misalnya pengadaan helm project ketika dikunci menjadi pagua lokasi dan nggak ketahuan, ini nggak bisa diutak-atik semua gue gitu loh maksudnya.
Karena ini kan sudah ditetapkan melalui perda.
Nggak boleh si orang SKPD kemudian mengubah kata helm ini menjadi anggaran yang lain.
Bang Yani, bagaimana menyisir ini nantinya kalau temuan-temuan seperti ini kalau tidak dibuka?
Jadi gini ya, Pak Gubernur kan tadi saya katakan sudah mengumpulkan para SKPD.
Dan sudah dilakukan penyisiran, diingatkan kepada SKPD.
Anggaran-anggaran yang tidak wajar, ya, kemudian kegiatan-kegiatan yang memang tidak perlu.
Ini harus diperbaiki.
Nah, kemudian ya bisa jadi tadi, nah setelah diminta perbaikan, belum adanya perbaikan, bisa jadi tadi ada yang mengupload ya, mengambil itu.
Sehingga muncul hal hal seperti ini.
Nah, ini belum ada satu perbaikan dari yang terbaru gitu, seperti itu.
Nah, karenanya bukan berarti Pak Gubernur itu diam.
Beliau itu ya sebagai pemimpin Jakarta.
Jadi bagaimana memberikan perhatian ya terhadap masalah anggaran ini sampai mengingatkan.
Beliau mengingatkan kepada para SKPD, ini lakukan penyisiran.
Bahkan beliau menyebutkan ya, kenapa ini seperti ini?
Seperti misalnya sebagai contoh helm seperti ini misalnya, kalau memang ada temuan.
Nah, ini harus ada perbaikan.
Nah, setelah perbaikan, walaupun gubernur juga selanjutnya, sekarang juga masih dalam proses.
Bagaimana timnya itu ya, ada tim ad hoc yang memang dipersiapkan untuk ini.
Bang Yani, tapi kalau.
Kalau begini artinya partisipasi publik untuk mengawal akan tertutup dong.
Maksudnya hanya diserahkan kepada SKPD dan juga DPRD saja begitu.
Selama ini kan partisipasi publik itu yang bisa ikut mengawal KUPPAS.
Ya, saya kira gini.
Tadi kan ada DPRD sebagai wakil rakyat.
Sebagai wakil rakyat.
Ini dipercayakan penuhlah kepada DPRD sebagai wakil rakyat, ya.
Yang memang melaksanakan tugas tadi, melakukan pembahasan.
Nah, tentunya DPRD juga nggak diam.
Dia harus melakukan pembahasan.
Nah, sehingga ya apa yang dilakukan ini juga tidak lain adalah mengambil dari aspirasi warga masyarakat.
Makanya saya bilang tadi ada reses, turun, masyarakat menginginkan apa segala macam.
Nah, itu disampaikan.
Ini sudah mewakili.
Karena KUHPPAS ini masih sementara dan masih dalam proses pembahasan, belum bisa dipublikasi.
Kalau sudah jadi APBD baru.
Oke, silakan Bang Rian.
Kita bisa mengkritisi dari apa yang sudah ditetapkan itu.
Kalau boleh nambahin Bang Yani.
Sebenarnya gini, saya ini juga kader partai politik.
Saya juga pengurus partai politik.
Tapi menurut saya tidak adil rasanya apabila membiarkan tanggung jawab menjaga anggaran hampir 100 triliun itu hanya dibebankan kepada 106 anggota saja.
Ini tugas yang teramat berat.
Terlalu banyak yang dipertaruhkan.
Dan kita semua tahu lah anggota dewan di mana pun, bukannya Pemda DKI, bukan semuanya itu juga ahli membedah anggaran.
Meskipun ada fungsi anggaran.
IBC, Indonesia Budget Center, Fitra, ICW, atau banyak mungkin adik-adik mahasiswa yang lagi mempelajari soal accounting segala macam.
Harusnya kan dilibatkan juga.
Pernyataan Bang Yani mengatakan bahwa ya sudahlah, cukup berikan saja amanah menganalisa anggaran itu hanya di

Bukan hal yang kita mau dengar sebenarnya.
Ini cara berpolitik baru yang kita harus tampilkan adalah lebih partisipatif, lebih transparan.
Karena kita harus tahu lah.
Teman-teman dewan reses, kunjungan kerja, ketemu konstituen.
Waktu untuk menganalisa anggaran paling satu hari paling ya 2-3 jam.
Paling itu udah hebat sekali.
Jadi apakah mungkin 20 ribu kegiatan dianalisa?
Jadi ada hal-hal yang menurut kita manajemen kerja yang sangat basic dan itu terlihat.
dan tidak terlalu banyak
Tidak terlaksana pada hari ini.
Dan entah mengapa saya sekali lagi punya tanda tanya besar kenapa Gubernur Anies Baswedan terus melemparkan tanggung jawab ke soal sistem lah.
Ke soal anak buah ada yang main lah.
Padahal Anda mau upgrade sistem dengan investasi 10 triliun pun untuk bikin sistem elektronik, aplikasi segala macam.
Kalau Anda tidak melakukan pemeriksaan berjenjang sebagai seorang kepala daerah, percuma.
Karena sistem sebaik apa pun, kalau diisi oleh orang-orang yang kurang kompeten atau orang yang nakal.
Nggak akan bisa juga sukses.
Bang Roy bagaimana? Jadi sebaiknya apakah ini memang kalau atas nama transparansi dibuka saja atau seperti apa sih sebetulnya?
Tadi apa namanya Pak Yani mencoba menghilangkan prestasi masa lalu gitu ya.
Nah, sebetulnya gini, kalau kami IBC sudah coba meriset.
Seperti apa kejadian di tahun 2015-16 itu.
Nah, awalnya DKI Jakarta ini kan belum punya e-budgeting.
Apa itu e-budgeting?
Yaitu website apbd dki jakarta go id.
Nah, sebelum itu kami terus mendorong Bappeda membuat open data.
Nah, APBD KUAPPAS saat itu dicantolkan di dalam opendata.go.id.
Itu dimulai dari RKPD, terus pembahasan dokumen awal KUHPPS yang disubmit ke DPRD.
Lalu pembahasan KUHPPS dengan badan anggaran.
Jadi runtut banget itu dokumen itu.
Kita tahu seperti apa perubahan-perubahan anggaran itu. Gitu.
Nah, sebetulnya itu nggak ada yang gaduh sebetulnya gitu ya.
Tapi masyarakat itu kan kemudian menyampaikan sebuah informasi kepada dewan.
Kepada gubernur bahwa oh ini loh ada alokasi anggaran yang menurut penilaian kami.
Ini nggak sesuai antara program kegiatannya dengan komponennya.
Lalu besaran anggarannya juga nggak wajar.
Kalau kemudian itu dianggap gaduh, menurut saya agak aneh itu loh.
harusnya biarkan saja begitu mas
Harusnya biarkan saja.
Justru misalnya apa yang terjadi hari ini, saran saya kepada gubernur.
Tanggapi sebagai itu masukan, sebagai input dari publik.
Jadi bukan menutup.
Jadi ini kok kesannya kayak bahwa kritik masyarakat itu dianggap bahwa ini menjadi apa?
Gerakan politik.
Gerakan politik. Padahal ini.
Kita ingin memperbaiki.
Agar alokasi anggaran itu lebih baik sehingga manfaatnya bisa memajukan kotanya.
Oke, silakan.
Bang Yani terakhir, terakhir.
Jadi saya kira gini.
Ya, karena kan Pak Gubernur mengungkapkan tadi.
Ini bisa terjadi ya kalau ada pihak-pihak tertentu yang memang mempolitisir masalah persoalan ini.
Ya seharusnya tadi pada saat memang ada satu pihak menganggap ya.
Menganggap bahwa anggaran itu tidak wajar.
Ini bukan berarti dia mempublikasi pihak luar.
Tetapi bagaimana menyampaikan kepada anggota dewannya untuk bisa mengkritisi di dalam.
Di dalamnya dulu, internal dulu begitu ya.
Iya, tapi gini.
Nggak bisa disimplifikasi itu.
Menurut saya keliru juga di cara pandang Pak Yandi.
Bahwa rakyat cukup serahkan saja ke dewan.
Nggak bisa seperti itu dong.
Bukan, karena tadi persoalannya adalah.
Bahwa anggaran itu dibahas oleh dewan tapi tetap harus dipublikasi gitu loh.
Agar imbang antara apa yang dibahas.
Kita nggak bisa juga memberikan jaminan bahwa uang kami kami titip ke dewan, silakan bahas.
Nggak bisa seperti itu.
Apa jaminannya anggaran itu nggak dikorupsi?
Kemudian apa jaminannya APBD itu diarahkan untuk kepentingan masyarakat?
Bukan, artinya begini ya.
Bahwa kalau memang ada satu persoalan, ya ada persoalan temuan.
Ini kan ada wakil wakil rakyat di dalamnya.
Ya, yang sudah mewakili.
Selesaikan di internal dulu maksud Anda begitu ya, di dalam.

Saya kira seperti itu.
Bukan kita kalau kita berbicara di luar nggak penyelesaian di dalam ini malah.
Oh, ini maksudnya PSI gitu. Iya. Bukan saya nyebut itu.
Terakhir singkat dari Anda.
Berikutnya singkat saja.
Bukan nih, karena kami juga tetap mengkritisi juga.
Walaupun Pak Gubernur kita kritisi juga.
oke baik bang yanni
Simple, yang kami lakukan apa pun itu secara hukum tidak salah.
Itu semata-mata adalah niatan kami untuk memancing transparansi.
Supaya lebih partisipatif lagi warga masyarakat.
Terima kasih banyak Bang Yani, Bang Rian.
Kita kawal bersama apa pun anggaran yang di mana pun termasuk juga anggaran di Pemprov DKI Jakarta ini.
Kami harus break.
Kami akan segera kembali saat lagi dengan informasi yang lain.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.